Informasi berikutnya, bus jurusan Bandung Denpasar Rabu pagi terbakar hebat di Jalan Tol Jombang, Mojokerto, Jawa Timur.
Seluruh penumpang dan kru bus berhasil menyelamatkan diri.
Bus Pahala Kencana yang membawa 34 penumpang ini terbakar hebat di Jalan Tol Jombang Mojokerto kilometer
Bus terbakar saat akan menuju arah Surabaya Denpasar.
Bus awalnya mengalami pecah ban hingga sopir menepikan kendaraan.
Namun percikan api muncul akibat velg bergesekan langsung dengan aspal hingga kebakaran terjadi.
Seluruh penumpang dan kru bus berhasil menyelamatkan diri.
Akibat kecelakaan, arus lalu lintas tol Jombang Mojokerto yang menuju arah Surabaya sempat macet.